Cuaca buruk, angin kencang dan gelombang tinggi melanda perairan Tambak Lorok, Semarang, Rabu siang.
Aktivitas para nelayan pun lumpuh.
Mereka memilih memperkuat tambatan perahu agar tidak terseret ombak ke tengah laut.
Cuaca buruk mulai terjadi sejak hari Selasa.
Semua nelayan memutuskan tidak melaut.
Selain karena cuaca di tengah laut lebih buruk,
Hasil tangkapan juga tidak maksimal dan harga ikan sedang anjlok.
Aktivitas nelayan saat ini lumpuh total, Mas, nggak bisa melaut karena gelombang satu, gelombang tinggi.
Yang kedua itu hasilnya tidak memungkinkan.
Nggak sesuai dengan apa istilahnya rekosone lah.
Menurut pengamatan BMKG Stasiun Meteorologi Maritim Semarang,
Cuaca buruk akan terjadi di Laut Jawa selama 3 hari ke depan.
Gelombang tinggi di pesisir akan memicu banjirop.
Sementara hujan deras disertai angin kencang dan gelombang tinggi hingga 5 meter.
Berpotensi terjadi di tengah laut.
Artinya tinggi gelombang berkisar antara 1,25 hingga 2,5 meter.
Itu adalah ketinggian gelombang rata-rata.
Jadi biasanya dari ketinggian rata-rata itu untuk perkiraan kami.
Kondisi di lapangan bisa dua kali lipat dari yang diperkirakan.
Nelayan dan warga pesisir pantai diminta memantau informasi perakiraan cuaca.
Agar terhindar dari musibah.